Ya, sudah kita singgung tadi ya, di mana timnas U19 ini harus mengakui keunggulan timnas Qatar.
Di laga lanjutan Piala Asia U19 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tapi nih, meski kalah, tim Garuda Merah telah menunjukkan semangat juang.
Usai mengejar ketertinggalan skor yang awalnya 6-1 menjadi 6-5.
Disaksikan 38.000 penonton, Garuda Nusantara mencoba menekan sejak awal.
Namun kelengahan lini belakang membuat Qatar mencetak gol pertama lewat Hashim Ali saat laga baru berjalan 11 menit.
Kelengahan pemain belakang Indonesia dalam mengantisipasi pergerakan lawan harus dibayar mahal.
Setelah Abdul Rashid Umaru mencetak gol kedua Qatar pada menit ke-13.
Qatar kembali menambah gol ketiga lewat tendangan keras Mohamed Waad Al-Bayati.
Gelora Bung Karno bergemuruh lebih kencang setelah Lutfi Kamal memperkecil kedudukan lewat tendangan bebas.
Abdul Rashid Umaru menunjukkan ketajamannya sebagai striker dengan kembali mencetak gol cantik dari dalam kotak penalti.
Babak pertama pun ditutup dengan skor 4-1.
5 menit babak kedua bergulir, Hashim Ali semakin memperlebar jarak menjadi 5-1 lewat gol keduanya di pertandingan ini.
Abdul Rashid Umaru yang bermain di Liga Belgia mencetak hat-trick pada menit ke-56.
Tord Rivaldo Pere memperkecil kekalahan menjadi 6-2 lewat tendangan bebas.
Set piece lagi-lagi menjadi jurus timnas U19.
Untuk ketiga kalinya, gawang Salah Zakaria Hasan dibobol lewat skema yang sama.
Kali ini Saddil Ramdani yang mencatatkan namanya di papan skor.
Sempat tertinggal jauh, Garuda Nusantara bermain Spartan dan pantang menyerah untuk terus mengejar ketertinggalan.
Todd Ferre yang masuk sebagai pemain pengganti mencetak hat-trick lewat sebuah aksi individu di menit ke-80.
Indonesia pun terus menekan hingga menit-menit terakhir.
Pelatih Qatar.
Bruno Miguel Pinheiro pun berusaha memprovokasi.
Pelatih asal Portugal itu bereaksi dengan keluar dari technical area sambil berupaya mengganggu konsentrasi pemain Indonesia yang akan mengambil tendangan bebas.
Ia pun akhirnya diganjar kartu merah oleh wasit.
Menurut asisten pelatih Qatar, Lino Godinho, para pemainnya tidak berniat mengulur waktu.
Namun terkendala masalah cuaca panas sehingga mudah kelelahan.
Sementara pelatih Indonesia Indra Syafri menyayangkan tindakan pelatih Qatar.
Saya sedikit menyayangkan ya, ini pertandingan tim usia muda, semuanya harus berlaku fair play, dan saya menyesali pelatih Qatar yang masuk ke lapangan harusnya bisa harus kartu merah.
Dia masuk ke lapangan, kartu merah.
Oke, terima kasih ya. Jadi pembelajaran untuk saya, bukan saya dia harus dikasih kartu merah.
Tapi saya menyesali.
Sikap yang begitu.
Indonesia akan menghadapi laga penentuan pada 24 Oktober melawan Uni Emirat Arab.
Mahardika Utama, Jakarta.